Dan untuk membahas lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan Ketua Kebijakan Publik Apindo, Sutrisno Iwantoro. Selamat siang, Pak Sutrisno.
Pak, PSBB total Senin tanggal 14 September ini mulai akan diberlakukan. Bagaimana kemudian pengusaha menanggapi hal ini?
Ya, saya kira kan sudah banyak disampaikan ya, pasti kalau terjadi PSBB seperti itu akan terjadi penurunan lagi ya.
Dari sisi penjualan, dari sisi produksi gitu ya.
Namun dari sisi pelaku usaha kita seperti saya ini ya, kan posisinya memang tidak bisa.
Melanggar aturan gitu loh ya.
Tentu kita ikuti aturan pemerintah ya.
Tapi yang penting itu adalah sebenarnya certainty ya, kepastian ya.
Jangan sampai nanti kemudian misalnya ada aturan di satu tempat, di tempat lain yang tidak sama gitu ya.
Mestinya kan masalah pandemi ini adalah masalah nasional.
Bukan masalah.
Jakarta, bukan masalah Bogor, bukan masalah Tangerang, bukan Jawa Timur.
Ini mesti ada satu cara yang kemudian bisa dipahami bersama.
Tidak memberikan kebingungan bagi masyarakat ya dan dunia usaha.
Nah, ini yang saya lihat kan masih belum ada koordinasi yang baik ya.
Bogor melakukan apa, Jakarta apa, Tangerang apa.
Padahal mereka ini kan sebagai penyangga.
Penyangga dari sistem yang ada di Jakarta ini.
Kita paham ya bahwa Pak Jokowi selalu mengatakan bahwa sumber utama itu adalah pandemi.
Karena itu ekonomi itu adalah terdampak.
Jadi sepanjang penularannya itu belum bisa dihentikan, maka ekonomi akan seperti ini.
Karena itulah masalah utama itu adalah menghentikan.
Menghentikan penularan ini menurut ahli-ahli pandemi itu sebenarnya sederhana saja.
Yaitu membatasi kontak antara orang dengan orang.
Karena proses penularan itu dari orang kepada orang.
Nah, oleh karena itu testing, kemudian tracing, dan isolasi.
Itu adalah cara yang direkomendasikan oleh para ahli pandemi.
Terus terang kalau kita lihat testing di Indonesia ini masih sangat rendah.
Sekitar 8 ribuan lebih dari setiap 1 juta penduduk.
Padahal kalau di Amerika, kenapa Amerika kelihatan begitu banyak?
Karena testingnya banyak.
Sudah lebih dari seperempat juta per 1 juta penduduk.
Karena itu kalau di Indonesia, kalau testingnya dilakukan, saya kira angkanya bisa lebih besar dari situ.
Nah, dengan testing ini kemudian baru di tracing, dicari ya.
Di mana yang orang itu pernah berhubungan.
Nah, dengan cara begitu mereka ini diisolasi, tentu angkanya akan menurun. Ya.
Angka yang menurun ini akan menjadi energi utama untuk menggerakkan ekonomi.
Sepanjang masalah utamanya belum dipadamkan.
Kalau saya menyatakan itu seperti kaleng yang bocor dikasih air berapapun.
Nantinya juga.
akan bocor terus.
Tapi kalau air tidak diberikan, ya akan mati semua.
Karena itu kita mendukung ya masalah BLT untuk tenaga kerja.
Bantuan banpres untuk mikro itu harus dijalankan.
Cuman untuk BLT 2,4 juta.
Yang diberikan kepada tenaga kerja yang gajinya di bawah 5 juta.
Kenapa harus dibatasi hanya yang
Padahal banyak pelaku pelaku usaha.
Menengah, kecil ya.
Yang mereka ini tidak.
Mereka ini yang paling membutuhkan.
Karena itulah kita memang saya pribadi.
Agar itu diperluas.
Yang penerima itu.
Sehingga kemudian lebih memberikan.
rasa keadilan dan tentu.
Ini akan memberikan.
Dampak bagi peningkatan daya beli.
Ini Pak, saya mau bertanya.
Ini pernyataan Ketua Umum.
Pindo kemarin, Pak Haryadi Sukamdani.
Soal PHK ini tidak bisa dihindari.
Jika PSBB diberlakukan. Ini apakah
Ini menjadi langkah yang rasional, Pak?
Dari sisi pengusaha?
Saya kira kalau PHK itu kan.
Cepat atau lambat kan akan.
Dilakukan ya bukan saja karena COVID.
Karena memang perkembangan.
Menggantikan tenaga manusia dengan tenaga.
Robot ya. Akan ada
Tenaga kerja di seluruh dunia.
Nanti akan digantikan.
Nah, masalah COVID-19.
Ini dan juga PSBB.
Ini kan mempercepat.
Depan itu gitu loh. Itu sesuatu.
Tidak bisa dihindarkan ya.
Kalau ada macam-macam.
PHK. Oleh karena itulah kita selalu.
Mengajak, marilah sama-sama kita.
Mengatasi persoalan ini. Jangan kita.
Hanya mau melihat dari sisi kita saja.
Misalnya kalau terus terusan bekerja.
Itu menuntut kenaikan gaji ya pada.
Saat seperti sekarang ini ya nanti.
Implikasinya pasti akan.

Kasian kan mereka yang tidak tertampung di sektor formal.
Yang kemudian harus di PHK, katakan dia yang kontrak, itu pasti didulukan yang kontrak-kontrak.
Terus mereka nanti bagaimana?
Tetap ditampung di mana.
Ini kan dari satu persoalan yang tidak bisa.
Kemudian diselesaikan oleh kepentingan salah satu pihak saja.
Jadi mesti harus ikut memahami ya.
Karena kalau kemudian.
Itu dilakukan kan PHK bukan hal yang tidak mungkin dilakukan gitu loh.
Itu adalah kecenderungan yang hampir pasti gitu.
Baik, jadi memang kemungkinannya PHK ini akan kembali terjadi begitu, bahkan bisa lebih cepat begitu ya Pak.
Sementara itu dari pengusaha sendiri, sektor-sektor mana saja yang paling terdampak?
Dan apakah sudah ada pembicaraan begitu mengenai strategi apa yang kemudian akan diambil khususnya pengusaha di Jakarta?
Jadi begini, sektor yang paling terdampak itu sektor yang melibatkan kontak antara person to person.
Jadi mereka yang melibatkan ketemunya orang itulah yang paling terdampak ya.
Perhubungan, ya transportasi umum, kemudian pariwisata, hotel dan restoran, ya.
Terus retail, terutama di sektor sektor tradisional itu.
Di mana kontak antara orang dengan orang.
Nah, kalau yang akan dilakukan, saya kira prinsip dari pelaku usaha itu kan tidak mungkin membiarkan dirinya mati.
Jadi semua cara dilakukan untuk bisa membuat dirinya survive ya, untuk bisa membuat hidup dalam kondisi apa pun ya.
Langkah yang dilakukan tentu bermacam-macam sesuai dengan.
Karakter dari masing-masing usaha itu.
Yang pasti yang pertama kali dilakukan adalah manajemen mengenai cash flow.
Karena cash flow itu memang yang paling berat saat ini ya.
Dengan cash flow itu diatur ya, kemudian tentu yang punya utang pasti memikirkan bagaimana cara merestructure.
Utangnya ya. Oke. Nah, ya.
Yang lain tentu macam-macam, pemasarannya, kemudian efisiensi produksinya.
Loyalitas, komunikasi, dan macam-macam lah. Itu tergantung dari masing-masing karakter pelaku usaha itu.
Oke, Pak, ini kebijakan atau insentif apa lagi yang seharusnya dikeluarkan oleh pemerintah?
Untuk para pengusaha di PSBB total jilid 2 di DKI Jakarta untuk meminimalisir kerugian para pengusaha tentunya?
Kan itu banyak sekali sebenarnya skim-skim yang sudah dikeluarkan pemerintah.
Yang menjadi masalah itu sekarang kan pertama saya.
Saya melihat.
stimulus itu kan menurut saya
Masih kecil dibandingkan negara lain.
Kita itu sekitar 4% ya.
Negara lain sudah 20%.
Bahkan Thailand tetangga kita yang tingkat infeksinya rendah.
Itu sudah membelanjakan sekitar 15% dari PDB untuk stimulus.
Kita itu masih kecil ya, 695 triliun.
Tetapi yang kecil ini juga realisasinya lambat.
Jadi kita menginginkan agar realisasinya itu dipercepat.
Karena menolong likuiditas, menolong daya beli masyarakat.
Dari dengan sendirinya nanti demand side-nya itu berkembang.
Kalau demand side-nya berkembang, tentu supply side-nya akan mengikuti.
Nah, yang kita inginkan lagi adalah dari sisi pemerintah daerah.
Pemerintah daerah ini masih terlihat paling kurang progresif ya.
Masih juga mengejar-ngejar PBB, masih datangin kita.
Pajak reklame, ada pajak air tanah.
Kemudian mengurus macam-macam perizinan.
Yang masih sulit gitu. Nah, ini.
Sangat tidak responsif ya.
Hotel dan restoran dan pajak yang daerah 10% tetap dikejar-kejar.
Bagaimana olah susah begini kok mengejar-kejar itu.
Ini saya kira hal yang perlu diajaklah pemerintah daerah untuk ikut.
Ikut lebih responsif terhadap kondisi ini.
Dan yang belum, maaf saya tadi masih agak ketinggalan.
Untuk BLT bagi pelaku usaha yang gajinya di bawah 5 juta.
Itu kan ada yang sebenarnya sudah ikut BPJS Tenaga Kerja.
Tetapi mereka mandek ya, katakan mulai Maret, April, Mei itu mandek.
Karena terkena COVID ini.
Nah, ini ternyata mereka tidak mendapat karena ketentuannya harus ikut sampai Juni.
Ini saya kira selain ya tadi yang mandiri yang tidak ikut BPJS Ketenagakerjaan.
Mereka ini juga harus di.
Pertimbangkan untuk mendapat.
Supaya kemudian bisa meningkatkan daya beli masyarakat secara keseluruhan.
Baik, jadi ada beberapa kemudian yang juga menjadi aspirasi begitu ya.
Dari para pengusaha untuk pemerintah juga ikut melihat begitu ya.
Kemudian bagaimana ke depannya ekspektasi dan juga keinginan dari para pengusaha sendiri?
Dan himbauan bagi para pengusaha.

dan juga keinginan dari para pengusaha sendiri dan himbauan bagi para pengusaha sendiri
dari psb ini pak
Himbauannya ya kita ikuti saja aturan pemerintah, tentu dengan kita memberikan masukan masukan yang berharga.
Yang penting berdasarkan kondisi di lapangan ya.
Tetapi yang penting itu mari secara bersama-sama menghentikan.
tetapi yang penting itu mari secara bersama sama menghentikan atau menurunkan penularan dari covid sembilan belas

Masalahnya itu di situ. Jadi kalau itu dianggap kebakaran, ya kan?
Kalau sumber kebakarannya nggak dimatikan, ya kita hanya mematikan api-api selanjutnya.
Maka itu akan terus gitu.
Maka marilah kita sama-sama memadamkan kebakaran itu.
Ya dengan terus menerus semua pihak mendorong protokol kesehatan.
Sebab sekarang itu yang paling banyak terkena kan lapisan bawah ya.
Yang memang mereka harus hidup, harus mencari makan.
Tetapi kemudian kurang disiplin dalam menegakkan itu.
Oleh karena itu kita minta pemerintah daerah juga fokus untuk memberikan edukasi.
Bagi lapisan masyarakat paling bawah supaya taat kepada pakai masker.
Cuci tangan, jaga jarak, ya kemudian ya kalau bisa dikasih bantuan untuk face shield itu.
Guna menghindarkan penularan yang lebih parah.
Oke, terima kasih Pak Sutrisno Iwantono, Ketua Kebijakan Publik Apindo.
Yang telah bergabung bersama kami di After 10.